Bagi warga Surabaya, pecel semanggi tentu sudah tak asing lagi di telinga.
Tapi sadarkah Anda jika pecel semanggi kini sudah semakin jarang kita temui?
Sulitnya mendapatkan bahan baku sayur semanggi akibat berkurangnya lahan pertanian.
Membuat kuliner tradisional asal Surabaya ini terancam punah.
Ya, pecel semanggi atau warga Surabaya biasa menyebutnya dengan semanggi.
Dari penyajian dan komposisinya memang berbeda dengan pecel pada umumnya.
Pecel semanggi menggunakan bahan utama sayur semanggi.
Dan penyajiannya harus di atas pincuk daun pisang.
Dan dijajakan secara tradisional di pinggir jalan atau gendongan keliling.
Jadi salah satu bedanya pecel Semanggi dengan pecel pada umumnya adalah
Sendoknya ini bisa dimakan karena sendoknya kerupuk.
Nah, selain itu, kalau di pecel pada umumnya itu kan bumbunya adalah kacang.
Nah, kalau di pecel semanggi ini bumbunya itu ada ketelanya.
Ada kentangnya gitu, dan juga ada bumbu petisnya.
Jadi ada karbohidrat lebih juga, sehingga meskipun makannya hanya dengan sayuran,
Satu porsi semanggi ini bikin kenyang.
Aktivitas mengolah semanggi dimulai dari dapur kecilnya di kawasan Tandes, Surabaya.
Misiem dibantu putrinya, Asluha, memasak bahan-bahan pecel semanggi.
Bahan utama sayur semanggi dikukus.

keberadaan sayur semanggi sendiri kini mulai sulit didapat
Semanggi ini susah.
Soalnya apa tempatnya ini dibuat lahan semua apa.
Itu loh pabrik-pabrik, gudang-gudang. Dulu lah banyak, sekarang enggak.
Sementara untuk bumbunya, kacang, ketela, kentang yang telah dikukus dihaluskan.
Setelah matang, semanggi langsung ditata di gendongan.
Dan dijual keliling.
Namun tak jarang para pedagang semanggi memiliki tempat pangkalan tersendiri.
Seperti Misiem yang biasa berjualan di Taman Bungkul, Surabaya.
Enak sekali semangginya, kan bergizi.
Makanan khas Surabaya. Kalau di luar kota, kalau ke sini ya.
Kangen sama semangginya itu.
Satu porsi semanggi biasa dijual Rp10.000.
Eksistensi kuliner khas ini pun terancam punah.
Selain karena sistem jualannya yang masih tradisional.
Berkurangnya lahan pertanian menjadikan bahan baku semanggi kini sulit didapat.